Akan selalu menjagamu dan membuat kamu selalu bahagia selamanya.
Aku mencium bau bidadari.
Kali ini jangan membantuku.
Biar aku yang melindungi.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Simbo siapkan air panas.
Sama kain bersih. Ayo, ayo. Iya, Bu. Ayo, hati-hati. Aduh. Ini bayimu perempuan.
Cantik seperti biungnya.
Akan aku beri nama Dewi Nawangsih.
Yang artinya Dewi Nawangwulan yang terkasih.
Malam ini juga.
Yang perlu kita ingat, di desa itu ada.
Pendekar yang mumpuni.
Maksudmu Jaka Tarub?
Yang disegani dan ditakuti.
Kehebatan Jaka Tarub.
Peceklik yang berkepanjangan.
Membuat kita kelaparan.
Hari ini juga.
Kita harus jalan Desa Tarub.
Habisi desa ini.
Jarah hasil-hasil nelayan.
Kuras lubang-lubang panji mereka.
Ada berbicara. Serang!
Bantu! Bantu!
Thank you.
Setan.
Itu dia orangnya.

Ketua, makhluk apa itu, Ketua? Makhluk apa? Cepat lawan! Kita harus menggabungkan.
Kekuatan. Diam. Sebaiknya kita tinggalkan.
Saja tempat ini, Ketua. Dinda, kamu tidak apa-apa? Aku tidak apa-apa, karena tidak apa-apa. Ya, aku tidak apa-apa. Apa yang sudah Dinda lakukan tadi?
Maksud Kanda apa? Itu Dinda, makhluk-makhluk laut. Tolong Dinda, jangan gunakan kesaktianmu.
Biarkan aku yang melindungi kamu. Kanda, Dinda tidak melakukan apa-apa. Sudahlah, lebih baik Kanda istirahat. Kanda terlihat lelah sekali. Para Bromocora itu menjarah.
Desa kita karena musim pacaklik yang berkepanjangan, Dinda. Untung saja.
Saja mereka tidak berhasil menjarah padi milik kita. Tapi Kanda khawatir jika
Hujan tidak turun juga, maka Kanda tidak bisa menanam padi. Sementara
Persediaan padi kita mungkin sudah menipis.